Sebulan setelah gempa meluluh lantakkan Kota Palu, Donggala, dan Sigi.
Pemerintah mencabut status bencana gempa tsunami dan likuifaksi Palu.
Dari tanggap darurat menjadi transisi darurat menuju pemulihan.
Hal ini dibahas dalam rapat Gubernur Sulawesi Tengah bersama Kepala BNPB.
Willem Rampangile di Kota Palu untuk evaluasi penanganan bencana gempa.
Tsunami dan likuifaksi di provinsi tersebut.
Pemerintah memutuskan untuk mencabut status bencana Sulawesi Tengah.
Dari tanggap darurat bencana menjadi transisi darurat menuju pemulihan.
Keputusan ini diambil karena Sulawesi Tengah dinilai sudah mulai membaik.
Ya, masa tanggap darurat pasca gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah ini berakhir pada Kamis 25 Oktober kemarin.
Dan untuk mengetahui informasi terkini kondisi di Sulawesi Tengah,
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Abdurrahim yang ada di Palu.
Abdur.
Abdur, bisa Anda jelaskan sebenarnya ini sudah hampir satu bulan pasca terjadinya gempa dan juga tsunami.
Lalu terkait dengan para korban, khususnya para pengungsi.
Sebenarnya sejauh mana pemerintah, keseriusan pemerintah untuk segera mencairkan dana bantuan?
Untuk membangun kembali rumah-rumah mereka.
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Fani.
Memang kami juga sempat menanyakan pertanyaan.
Ini kepada Pak Gubernur kemarin bahwasanya.
Kapan dana stimulan ini dapat diberikan kepada para korban.
Apakah diberikan dalam waktu secepatnya atau tidak.
Begitu. Kemarin Gubernur Sulawesi Utara, Sulawesi Tengah maksud saya, menjawab bahwasanya.
Memang saat ini masih menjadi pembahasan dari pihak gubernur.
Dan yang juga nantinya akan berkoordinasi dengan BNPB.
Dan juga pemerintah pusat dalam hal ini Kementerian Sosial.
Di mana mereka saat ini BNPB khususnya masih mencoba untuk mengukur.
Ataupun juga melihat kerusakan-kerusakan.
Dan nantinya BNPB akan mengeluarkan apakah bangunan-bangunan tersebut.
Nantinya akan termasuk ke dalam rusak berat, rusak ringan, ataupun juga rusak parah.
Sementara itu nantinya setelah hasil dari.
Yang nantinya akan dikeluarkan oleh BNPB tersebut keluar.
Nantinya baru nantinya dana stimulan ini rencananya akan diberikan kepada masyarakat.
Namun terkait berapa besaran dana stimulannya ini.
Gubernur Sulawesi Tengah masih belum bisa menjawab.
Karena ini masih dalam pembahasan.
Menurutnya ini tergantung dari tingkat kemahalan dan juga tingkat kebutuhan dari masyarakat Sulawesi Tengah ini. Iqbal. Ya, lalu Abdur, terkait
Bantuan dan juga perbaikan, dan apa saja evaluasi yang didapat dari masa tanggap darurat yang sudah lewat ini, Abdur? Ya, Fani dan juga Iqbal, memang kemarin itu diadakan rapat antara Gubernur Sulawesi Tengah, kemudian juga Kepala BNPB.
Kepala BNPB, benar.
Dan juga perwakilan dari TNI, Polri.
Dan juga bekerjasama dengan Wali Kota Palu.
Dan juga Bupati dari Kabupaten Sigi.
Dan juga Kabupaten Donggala.
Kemarin diputuskan bahwasannya hari ini adalah hari terakhir.
Di mana tanggap darurat ini dilakukan.
Artinya besok akan masuk ke dalam.
Masa transisi menuju pemulihan.
Dan hal ini dipilih karena memang selama satu bulan belakangan.
Kondisi Palu, Kabupaten Sigi dan juga Kabupaten Donggala sudah mulai terlihat lebih baik.
Meskipun beberapa waktu belakangan masih sempat terjadi gempa susulan.
Namun masyarakat terlihat lebih siap.
Hal ini juga terbukti ataupun juga terlihat dari kondisi ekonomi masyarakat yang sudah mulai pulih.
Kemudian perputaran roda ekonomi masyarakat yang sudah mulai membaik.
Kemudian juga dari fasilitas umum.
Dan juga fasilitas sosial yang sudah mulai berfungsi dengan baik.
Dan kenapa hal ini dipilih?
Masa transisi menuju recovery.
Ataupun juga pemulihan dipilih.
Hal ini dikarenakan untuk mempercepat nantinya pada masa recovery.
Mengerjakan hal-hal yang belum selesai dikerjakan saja.
Meskipun pada intinya apa yang dikerjakan masih terbilang sama.
Begitu. Sementara itu pada masa transisi menuju recovery ini.
Ada beberapa fokus yang nantinya akan dilakukan.
Yaitu memperbaiki fasilitas fasilitas umum.
Kemudian juga fasilitas sosial.
Kemudian juga misalnya seperti jalan.
Ataupun juga rumah sakit.
Ataupun juga sekolah-sekolah.
Ataupun juga Huntara yang nantinya ditargetkan.
Akan selesai pada tanggal 25 Desember mendatang.
Itu artinya setelah tanggal 25 Desember mendatang.
Masa bencana ini akan masuk kepada masa recovery.
Ataupun juga pemulihan.
Fani dan juga Iqbal.
Baik, Abdur Rahim dari Palu, Sulawesi Tengah, terima kasih.